Masih bersama kami di CNN Indonesia Today dan langsung saja kita simak kembali bagaimana.
Koresponden CNN Indonesia Daniar Ahri dan juga bersama dengan Gloria dan Nilam yang ada di Hotel Sriwijaya. Yes.
Ya, silakan Daniar dengan perbincangan Anda pagi ini.
Jadi saya sekarang sudah, saya saat ini sedang berpikir gitu.
Saya lahir dan besar sama-sama di tanah air Indonesia.
Tapi pertanyaannya, apa yang sudah saya berikan dan juga saya relakan untuk bangsa yang besar ini?
Mungkin terlalu nasionalisme, tapi tidak kalau misalnya saya bicara dengan Gloria Natapraja dan juga Nilam Sukma Pawening.
Nilam Sukma, pembawa baki kemarin pada saat pengibaran.
Dan kalau Gloria, jadi bagaimana kemarin setelah akhirnya bisa mengibar?
Senang banget karena hari ini.
Jam 6 pagi harus Paskibraka memang sudah siap dong.
Biasanya kalau jam 6 apa nih yang dilakukan?
Jam 6 itu kita ya sarapan, habis olahraga pagi.
Saya yakin tidurnya memang semalam lebih nyenyak karena sudah selesai tugas.
Tapi ada saya mau lebih lagi pertanyaannya bukan soal bangga bagaimana begitu banyak orang menyoroti Gloria dan juga Nilam.
Saya mau tanya dari skala 1 sampai dengan 5.
Artinya tidak cinta, 5 artinya sangat cinta, 3 artinya biasa-biasa saja.
Berapa besar cintanya Gloria terhadap Indonesia, Gloria Dwi?
Apa alasannya Nilam?
Alasannya apa ya?
Karena kita di sini tuh kayak udah benar-benar dispesialkan oleh negara ya.
Kita tuh kayak bukan dispesialkan sih, maksudnya mereka peduli sama kita walaupun ya bangga aja gitu.
Jadi enak, seneng banget.
Senang sekali dan juga bangga.
Tapi gini, nggak apa-apa, agak santai aja.
Saya mau tanya, kalau misalnya Indonesia meminta Nilam berjanji untuk Indonesia.
Kira-kira janjinya apa sih yang mau diberikan?
Janjinya mengabdi sama negara.
Aku ya kan cita-citanya pengen jadi Akpol atau Taruni Angkatan Udara.
Kenapa sih? Memang nggak takut kulitnya hitam? Kan perempuan nih, Lam.
Enggak, kan emang udah hitam. Iya.
Dasarnya jadi melakukan semua hal itu untuk bangsa Indonesia begitu kira-kira.
Gloria, Indonesia atau Prancis?
Tidak sampai 2 detik saya hitung tadi langsung jawab Indonesia.
Kenapa begitu kuatnya sih Gloria ingin Indonesia bersama dengan Gloria?
Mungkin lebih ke rasa cintanya ya.
Dan banyak juga konflik lainnya.
kayak tiap hari ngeliat news tuh jangan enak banget gitu kayak banyak banget partout terus different and there is the news
Yang kayak nggak enak banget gitu, kayak banyak banget hal-hal yang nggak bagus, kayak pembunuhan lah atau apalah.
Terus kayak dalam hati tuh kayak pengen aja gitu kan, kita sebagai generasi penerus bangsa.
Terus kenapa kita malah milih negara lain?
Kan kita juga, kita tuh yang bertanggung jawab atas apa penerusan dari generasi kakak atau generasi yang tua gitu kan, untuk memajukan bangsa gitu.
Kalau bukan kita yang fight for Indonesia, siapa lagi?
Jadi kalau misalnya Gloria melihat ada banyak pemuda-pemuda yang akhirnya memilih untuk bekerja di luar negeri, sekolah di luar negeri.
Mungkin itu sih life choice ya. Itu kan tergantung mereka.
Kayak kerja di luar negeri is not a bad thing. Kayak itu kan passionnya mereka. Mungkin mereka lebih memilih luar negeri karena mungkin hidupnya lebih enak atau gimana.
Atau mungkin mereka suka empat musim atau apa gitu.
Jadi kalau aku sih no judging buat mereka yang.
Yang keluar negeri.
Cuma aku di sini kayak lebih ke ingin motivasi yang ada di dalam negeri.
Sudah diberikan kesempatan oleh Indonesia, dalam tanda kutip presiden dan juga wakil presiden sudah memperbolehkan seorang Gloria akhirnya bisa ikut serta dalam pasukan Paskibraka.
Kalau ditanya lagi sama Indonesia, memang apa sih yang ditawarkan Gloria untuk Indonesia?
Yang Gloria ingin berikan untuk Indonesia?
Mungkin pengabdian juga sama kayak Nilam ya.
Tapi apa ya, saya mikirnya gini, kayak saya lahir di Indonesia dan insya Allah saya akan mati di Indonesia.
Dan sebelum saya mati di Indonesia, saya akan mengabdi pada Indonesia untuk jadi orang yang berguna di sini.
Mungkin saya baru beralih cita-cita ya, kalau kemarin sebelum ke sini kan aku pengen jadi pilot.
Nah, cuma pas udah kayak dilatih.
Di Paskibraka itu kayak jiwa nasionalisme tuh pasti tumbuh.
Dan kesimpulannya kayak saya ingin jadi malu.
Hebat sekali Gloria.
Saya di sini sampai merinding.
Gloria, ada surat yang dituliskan oleh Gloria yang saya tahu itu tentang memilih kewarganegaraan.
Ada kata-kata yang mana sih yang
Bahwa Gloria memang betul-betul menginginkan atau bercerita soal itu.
Mungkin yang itu ya, yang Nafas Saya untuk Indonesia itu.
Pernyataan itu sih lebih ke apa ya, dari diri sendiri.
Itu kayak udah sesuai sama hati semuanya itu.
Mungkin bisa disebutkan lagi di sini ada beberapa yang belum membaca, misalnya tentang surat yang diberikan untuk.
Aku kurang ingat persisnya.
Soalnya yang ngebantuin nulis juga mengenalkan.
Aku kan nggak bisa bersentuhan dengan komputer dan sebagainya.
Jadi aku cuma menyampaikan perasaan aku sama mama.
Lalu dia tuangkan pakai bahasanya sendiri.
Nah, yang itu.
Tanah air Indonesia seperti itu. Wah.
Jadi warga negara sebetulnya dengan
Tapi pada saat ikut seleksi, Gloria sudah tahu belum konsekuensi ini?
Aku sendiri pada saat seleksi kota sama provinsi, itu aku belum tahu kalau aku tuh WNA.
Aku kira yang dua warga negara itu masih berlaku karena mungkin keterbatasan ilmu aku yang di bidang itu kali ya.
Karena aku juga nggak ngerti hukumnya.
Terus pas di nasional aku udah expect.
Pas ditanyain paspor dan paspor aku Prancis dan.
Udah kayak
Papi kan yang Perancis.
Lalu Papi seperti apa?
Papi itu tipe orang yang terserah aku mau ngapain.
Dan tentunya saat ini tampaknya Gloria memang selalu happy dengan keputusan menjadi Indonesia saat ini. Iya.
Oke, lupakan dulu soal yang itu.
Saya mau tanya kemarin makan siang bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Apa tuh makanan yang paling diingat oleh Gloria di hidangan itu?
Sebenarnya sih nggak makan yang stable gitu ya.
Karena ini kan baru selesai upacara.
Dan itu makan-makan sama banyak menteri gitu.
Nah, itu di ruangan itu tuh kayak makan kue-kue aja gitu.
Saya mau ke Nilam.
Gloria diajak makan siang sama Presiden Joko Widodo, iri gak sebagai satu-satunya paskibraka loh diajak makan presiden?
Tapi kalau misalnya diajak makan siang sama Pak Dahlan Iskan,
Kalau misalnya ditelepon sama Dahlan Iskan mau?
Apa yang mau diucapin kepada Dahlan Iskan?
aku bermotivasi dari dia
Mau tahu nanti lebih banyak lagi tentang itu.
Jadi Nilam terinspirasi Pak Dahlan Iskan untuk akhirnya bisa punya cita-cita seperti ini.
Nanti usai jeda tetap bersama kami di CNN.
Tadi terpotong, saya berbincang bersama dengan Nilam Sukma dan juga bersama dengan Gloria Natapraja, Paskibraka yang tahun ini bertugas 2000.
Nilam, pembawa baki, dan Gloria yang akhirnya bergabung dalam pasukan Paskibraka Bima ya.
Dalam tim Bima.
Yang satu lagi tim Arjuna.
Tim Arjuna dan akhirnya oke.
Jadi itu dia.
Tadi saya berbincang banyak sama Gloria.
Saya mau tanya tadi tentang Bapak Dahlan Iskan, mantan Menteri BUMN.
Sampai sekarang masih terinspirasi dengan beliau, masih favorit dengan beliau?
Apa sih alasannya?
Alasannya kan aku baca buku dia yang Sepatu Dahlan itu.
Jadi dia itu dari kecil itu memang kurang kecukupan gitu.
Pokoknya dia apa-apa sendiri gitu.
Terus dia itu, dia juga pemain voli kan.
Karena aku juga suka voli, dia.
Jadi dia itu berusaha itu emang benar-benar berjuang banget.
Dia berjuang sendiri.
Nggak ada bantuan dari orang tua.
Jadi dia itu mau beli sepatu benar-benar susah banget.
Jadi dia ngumpulin uang gitu. Iya.
Terus dia itu waktu itu, pas ingat aku di buku itu, dia lagi bertanding tuh sepatunya kekecilan.
Sama sempit pokoknya, terus kakinya luka.
Pokoknya dia berjuang banget untuk dapetin sepatu itu.
Kalau dalam kehidupan Nilam, bukan memperjuangkan sepatu dong.
Apa yang paling diperjuangkan Nila?
Memperjuangkan ini kebanggaan orang tua.
Belum pernah berkomunikasi, tapi apa yang pernah diucapkan orang tua?
Diucapkan sama orang tua itu pasti pertama kan jangan lupa berdoa.
Terus papa bilang tinggal satu langkah lagi itu sebelum seleksi.
Tinggal satu langkah lagi.
Ke nasional itu jangan disia-siain.
Berjuang terus karena insya Allah nasional kan sertifikatnya bisa dipakai untuk kita kerja atau kuliah gitu.
Jadi tinggal satu langkah lagi untuk kunci kesuksesan.
Dan nanti kira-kira mau jadi apa?
Kalau tadi pilot presiden bahkan.
Kalau Nilam? Aku mau jadi akpol atau enggak penerbang.
Tapi yang non komersil.
Yang non komersil.
Atau justru? Ya nggak terlalu, ya bisa dibilang ngikutin sih, tapi nggak.
Aku pengen, memang pengen.
Itu apa ya, kita bisa katakan kita bincang-bincang soal yang lebih normalitas.
Karena yang saya tahu.
Di Desa Bahagia.
Jadi tempat karantinanya itu ada nama-nama panggil dari masing-masing teman-teman.
Kalau aku biasanya mil atau nggak pau.
Beberapa orang yang panggil Paus.
Kalau aku special for her, Lamski.
Karena lam terus ki.
Berarti cukup akrab dong nih hubungan Nilam dan Gloria.
Kita sering nginep-nginepan. Ya, sering nginep.
Kalau nanti sudah tidak berkumpul lagi, Kita bisa ketemu.
Iya, soalnya rumah kita nggak begitu jauh.
Latihan sih ya.
Latihan. Selama kita latihan.
Nggak seri-serinya.
Berapa seri kemarin?
Lumayan sih banyak.
Jadi kayak biasanya kalau habis kita makan ya.
Kan kita ini nih baris lagi, terus latihan lagi.
Tadi makan apa aja kita sebutin atuh.
Oh, itu kalau di warteg harganya misalnya 30.000.
Ya, push up dulu 30 gitu.
Ini pelatih kita.
Dia kayak, tadi kalian makan apa aja lauknya?
Tadi sebutin berapa harganya?
Terus kita lama-lama bercanda.
Udang kak, udang 50.000 gitu.
Jadi biar nambah gitu.
Tapi kan akhirnya nambah seri juga.
Tapi kita malah seneng ngejalaninnya.
Saya bareng-bareng terus kayak lucu aja gitu.
Push up atau squat jump?
Oh, ini jadi udah terbukti dong ya, pasti sehat.
Nah, nanti kalau misalnya sudah kembali ke rumah, pelajaran apa yang paling harus dikejar? Karena
Meninggalkan sekolah kan sekarang ini.

Dengan teman-teman dan juga guru-guru, apa yang akhirnya mereka
Katakan pada waktu itu?
Waktu aku sebelum seleksi sih, wakil kepala sekolahku kayak bilang,
Ya, insya Allah masuklah.
Banggain nama sekolah.
Harusnya dibantu ya untuk nanti percepatan untuk belajar.
Kalau Gloria tahu gak teman-teman akhirnya mengumpulkan petisi dan juga semangat supaya
Gloria bisa masuk dalam Paskibra?
Iya, tahu.

aku udah sempet lihat kelasnya
aku udah sempet lihat
aku udah sempet lihat
aku udah sempet lihat
Dan iya, aku dari videonya itu keren banget.
Apa yang mau diucapkan ke teman-teman yang saat ini mungkin sedang menyaksikan?
Makasih banget. Terus buat semua orang yang udah nandatangani petisi, makasih banget.
Tanpa kalian nggak mungkin aku bisa di sana kemarin.
Petisi akan digantikan apa dengan Gloria?
Petisi nantinya akan ditukar apa oleh Gloria?
Maksudnya janji-janji, harapan-harapan Gloria untuk bangsa misalnya.
Apa ya? Mungkin yang tadi aku bilang.
Dengan teman-teman juga sama seperti itu.
Ini saya mau lebih ke, oh langsung tegang.
Karena Paskibraka kan sigap seperti itu.
Sebetulnya pengen ngobrol-ngobrol lebih panjang lagi.
Ini untuk pertanyaan terakhir.
Saya mau kasih tantangan untuk Nilam dan juga Gloria.
Saya nanti akan berikan satu kata.
Nanti Gloria sama Nilam sebut saja satu kata yang paling cepat diingat di dalam otak.
Misalnya pohon hijau, misalnya seperti itu ya.
Saya akan tunjuk satu persatu.
Oh, ternyata.
Kenapa itu ya?
Oke, intinya terima kasih banyak Gloria dan juga Nilam.
Saya masih umurnya seumur.
oh bukan bukan
16 tahun. Oh, bukan, bukan. Tapi saya benar-benar banyak belajar.
dan semoga juga anda juga bisa belajar banyak banyak
Ya, kita masih sama-sama bangga dan juga mendukung prestasi yang nantinya benar-benar akan dijanjikan oleh Gloria dan juga Nilam.
Terima kasih teman-teman, selamat kembali melaksanakan aktivitas hari ini. Rencananya mau ke Istana Bogor ya?
Oke, kembali lagi ke Lady dan juga Yuda.
Terima kasih Daniel Ahri.
Anda beruntung sekali bisa berbincang dengan dua generasi muda yang sangat berprestasi.
Dan dua-duanya bisa menginspirasi generasi muda tanah air.